Presiden Joko Widodo Senin siang melakukan panen raya jagung di Kabupaten Boalemo, Gorontalo.
Didampingi sejumlah menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
Presiden Jokowi melakukan panen perdana jagung di lahan seluas 10 hektar.
Di Desa Kota Raja, Kecamatan Dulupi, Kabupaten Boalemo, Gorontalo.
Presiden Jokowi menyebut saat ini produksi jagung secara nasional kini mengalami kenaikan.
Kita ingin memastikan bahwa produksi jagung kita terus meningkat.
Karena impor jagung yang dulunya 3,5 juta.
Sekarang sudah 400 sampai 450 ribu, memang turunnya banyak.
Tapi juga yang kedua, yang berkaitan dengan harga.
Harga per kilo kalau yang tahun lalu bisa mencapai sampai 8.000.
Sekarang turun menjadi 4.000 sampai 5.000, 4.050 yang di sini tadi saya tanyakan.
Artinya apa? Kalau harganya sudah turun seperti itu.
Pasti melimpah dan naik.
Kita harapkan dua-duanya, produksinya naik tetapi harganya juga meningkat.
Ini yang harus dilakukan oleh pemerintah dengan mungkin pembelian-pembelian oleh Bulog.
Di sela kunjungan kerja di Gorontalo, Saudara.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bermain sepak bola bersama anak-anak di lapangan Liluwo,
Kota Gorontalo saat menjadi kiper.
Dan Jokowi pun malah kebobolan 3 gol.
Pertandingan Sekolah Sepak Bola Gorontalo United U12 di lapangan Liluwo Gorontalo
Tiba-tiba terjeda karena pergantian pemain.
Pemain pengganti kali ini berbeda, yakni Presiden Joko Widodo dan para menterinya.
Dengan menggunakan jersey hijau, Jokowi bersama Menteri Pertanian Amran Sulaiman bergabung dalam satu tim.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memperkuat tim lawan.
Beberapa kali Jokowi mencoba menggiring bola ke gawang.
Namun, upaya Jokowi mencetak gol ternyata gagal.
Dari posisi penyerang, Jokowi bertukar ke posisi penjaga gawang.
Namun saat menjadi kiper ini, gawang Jokowi justru kebobolan.

Namun tim Jokowi akhirnya berhasil memenangkan.
Pertandingan dengan skor 5-4.
Jokowi memuji kemampuan anak-anak di Gorontalo United.
Jokowi mengungkapkan Gorontalo menyimpan bibit-bibit unggul dalam sepak bola.
Tapi ya panas lah main 30 menit sudah.
Kayak main 90 menit.
Tapi ya, ini banyak bibit.
Masih usia dini tapi skillnya bagus.
Kedatangan Jokowi untuk bermain sepak bola di lapangan Liluwo menjadi pusat perhatian warga.
Warga memadati lapangan Liluwo untuk menyaksikan pertandingan sekaligus bertemu dengan Presiden Joko Widodo.